Sama orang licik seperti kalian ini, gak bisa baik-baik. Licik? Maksud ibu apa? Ibu nggak tahu atau pura-pura nggak tahu. Anak ibu Kamila sudah menculik anak.
Saya Fadil dari rumah sakit, Bu. Apa? Dan dia juga sudah menipu saya dan anak saya. Dia bilang kalau anak yang sedang dikandung dia adalah anak dari anak saya, Edo. Dia nemuin kamu lagi. Di mana? Kapan? Barusan, Ma, depan rumah. Di depan rumah kita. Iya, Ma. Dan dia datang.
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Sebentar, Ma, dengar dulu, Ma. Ma, Bandung itu besar, Ma, luas. Mama mau cari di mana? Yang penting Fadil.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi kepanikan aja tuh nggak bisa menyelesaikan masalah. Tolong dong, Ma. Angkat, Ma. Kayaknya

Siapa? Siapa, Mbak? Dengan si Kamila, perempuan murahan itu loh, Dek. Apa? Iya. Dia datang ke sini, Dek Ambar, karena dia masih saja minta

sampai jumpa di video selanjutnya
Coba Mama jelaskan sama Papa apa duduk persoalannya. Kelamaan, nggak sempet, Pa. Mama harus berangkat sekarang. Udah deh, Pa. Perempuan itu tuh udah gila. Mama harus lindungin Fadil. Udah, Mama berangkat. Ayo, Pa. Mau ke mana, Ma? Mama, Mama, Mama, Ma, tunggu dulu, Ma. Kak, sekali lagi Mila minta maaf ya. Gara-gara Mila Kak Fadil jadi kayak gini. Ngapain kamu minta maaf, Mil? Lagian yang mau kulakukan Edo, bukan kamu. Dan harusnya aku yang minta maaf, Mil. Soalnya aku gagal nolongin kamu. Terus, rencana kamu
Sama calon anak kamu ini apa, Mil? Mila akan tetap melahirkan dan membesarkan anak ini, Kak, tanpa kehadiran seorang ayah. Jalan kamu masih panjang. Kamu yakin kamu mau ninggalin cita

Kewajiban buat jagain kamu dong. Lagian kalau Livi masih hidup, dia pasti marah banget kalau
Sampai nggak nganterin kamu. Ya, tapi nggak usah, Kak. Beneran deh. Kenapa? Karena sebenarnya Mila udah nggak tinggal di rumah lagi, Kak. Kok bisa? Sejak kehamilan Mila, Mama jadi kecewa banget sama Mila, Kak. Enggak, Mila. Semarah-marahnya orang tua, sebenci-bencinya orang tua, nggak ada satu orang tua pun yang
Buang anaknya. Dan aku yakin banget kalau mama kamu juga nggak bener-bener ngusir kamu. Mama kamu marah karena dia sayang sama kamu. Terima.
Makasih ya Mbak Marta udah mau nemenin saya pergi ke Bandung. Sama-sama, De Ambar. Karena hal ini sudah seharusnya kita lakukan. Kita nggak
Bisa membiarkan perempuan itu menguasai Fadil. Saya benar-benar nggak nyangka, Mbak. Ternyata yang namanya
Kamila itu benar-benar jahat, Mbak. Kok bisa sih dia melakukan ini semua? Ya, itulah kalau anak salah didik. Pasti orang tuanya yang membuat anak itu seperti itu. Iya, Mbak. Saya yakin betul. Kamila
Sama ibunya itu sama-sama licik, Mbak. Dua-duanya nggak punya hati. Tenang aja di Ambar, saya pasti akan bantu. Kita tidak
Bisa membiarkan perempuan rendahan itu mempermainkan kita. Kalau perlu kita gertak.
Sama hukuman. Pasti mereka akan takut. Punya kekuatan apa sih mereka dibandingkan kita? Sampai kapan pun, gua gak akan pernah bisa jadi bapak yang bukan anak gua. Mila. Mila, kenapa kamu, Mila? Nggak tahu, Kak, kayaknya mual.
Kumat lagi. Boleh. Gimana? Eh, jangan muntah dulu. Aku cari kantong plastik ya. Ini, Mbak. Digosok punggungnya, biar badannya hangat dan nggak mual lagi. Makasih ya, Bu. Ya. Mbak lagi hamil ya? Iya, Bu. Biasa, Mbak, kalau lagi hamil muda memang
Suka mual-mual. Pasti itu kehamilan pertama Mbak ya? Ya, begitulah. Biasanya kalau masih hamil anak pertama, Masnya juga masih ikut tegang. Saya
Dulu juga begitu kok. Ya kan, Pak? Iya.
Mengusir anak aku sendiri. Sekarang saya
Mohon ya Allah, kembalikan Kamila. Karena dia anak saya satu-satunya. Dan saya sangat
Mana anak saya? Fadil! Fadil, ayo keluar! Fadil, kita pulang! Fadil! Fadil! Fadil, Fadil, kita pulang. Ada apaan sih tuh ribut-ribut? Aya naon sih, Bu? Suaranya dari dalam rumah Bu Farah.
Datang-datang ibu bikin keributan.
Ibu nggak punya sopan santun.
Saya juga nggak mau datang ke sini dan ribut-ribut.
Kalau bukan anak ibu.
Menyembunyikan anak saya, Fadil.
Siapa yang menyembunyikan, Bu?
Ibu jangan asal nuduh.
Jangan belagak bodoh kamu ya.
Saya tahu kalau kamu dan anak kamu itu sekongkol menyembunyikan Fadil.
Kamila. Hamil. Bener kan bener. Kamila memang teh hamil.
Kamila tidak ada di rumah.
Maksud ibu berdua apa?
Kenapa kita nggak bisa bicara baik-baik, Bu?
Seperti kalian ini.
Gak bisa baik-baik. Licik.
Ibu nggak tahu atau pura-pura nggak tahu?
Anak ibu Kamila sudah menculik anak saya Fadil.
Dari rumah sakit, Bu.
Dan dia juga sudah.
Dia bilang kalau anak yang sedang dikandung dia adalah

Dari anak saya, Edo.